Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Arief Kurniawan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Arief, selamat sore. Apa yang menarik dari jalannya sidang tuntutan JPU hari ini, Arief?
Apakah harapan bebas yang diharapkan oleh Ratna ini bisa dikabulkan?
Tadi sekitar pukul 15 sidang dengan agenda tuntutan jaksa penuntut umum.
Baru saja selesai dilaksanakan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Dan tadi sidang yang berlangsung selama kurang lebih 2 jam.
JPU membacakan tuntutan dengan menuntut Ratna Sarumpait dengan hukuman penjara selama 6 tahun.
Dan Ratna Sarumpait sendiri dijerat dengan Undang-Undang Pasal 14 ayat 1 Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1945.
Tentang hukum acara pidana.
Karena jaksa penuntut umum menilai bahwa perbuatan terdakwa itu secara sah dan meyakinkan.
Memenuhi unsur-unsur pidana sesuai dengan Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1945.
Yaitu menimbulkan keonaran atau menerbitkan keonaran.
Dan tadi juga jaksa penuntut umum juga menguraikan bahwa dari jalannya persidangan.
Fakta-fakta hukum sudah terungkap di persidangan bahwa memang Ratna Sarumpait terbukti telah menerbitkan berita bohong.
Di mana ia mengaku dianiaya di kawasan Bandung.
Yaitu terutama tepatnya di Bandara Hussein Sastra Negara pada tanggal 21 September 2018.
Namun faktanya pada tanggal 21 September sampai dengan 24 September 2018.
Ia menjalani operasi sedot lemak di Rumah Sakit Bina Estetika.
Dan menurut jaksa penuntut umum, fakta-fakta hukum yang sudah terungkap tersebut.
Menyimpulkan bahwa perbuatan terdakwa ini tidak bisa dimaafkan ataupun dikesampingkan.
Sehingga terdakwa harus mempertanggungjawabkannya.
Dan juga tadi dalam uraiannya di analis yuridis Jaksa Penuntut Umum.
Mengesampingkan pendapat saksi ahli yang diajukan dari pihak Ratna Sarumpait.
Menurut JPU, pendapat saksi ahli yang diajukan oleh pihak
Hukum itu adalah penafsiran pribadi terhadap undang-undang yang ada.
Tidak sesuai dengan fakta hukum yang terjadi.
Dan juga tadi jaksa penuntut umum juga menyampaikan hal-hal yang memberatkan.
Dan juga hal hal yang meringankan terhadap terdakwa Ratna Sarumpait.
Untuk hal-hal yang memberatkan, jaksa penuntut umum menilai bahwa Ratna Sarumpait
Sebagai seorang yang sudah berumur, public figure, namun berkelakuan tidak baik.
Dan juga perbuatan terdakwa ini menimbulkan keresahan di masyarakat dan menimbulkan keonaran. Dan juga terdakwa.
Pernah dihukum dulu atas kasus dugaan tindak pidana makar.
Dan yang berikutnya adalah keterangan terdakwa belit-belit.
Sedangkan untuk hal yang meringankan dari jaksa penuntut umum menyampaikan.
Terdakwa mengakui secara jujur kebohongan yang sudah dibuatnya.
Dan atas tuntutan JPU penjara selama 6 tahun ini, Ratna Sarumpaet menilai bahwa
Narasi ataupun tuntutan yang dibacakan oleh JPU pada persidangan tadi itu.
Dinilai hiperbola ataupun bisa besar dramatisasi.
Ratna sendiri juga tidak terima jika ia dijerat dengan pasal keonaran.
Karena menurut Ratna, pasal keonaran yang dijerat kepada dirinya ini tidak terbukti.
JPU hanya menilai itu keonaran yang terjadi itu hanya di sosmed.
Sementara di dunia nyata itu keonaran tidak terjadi.
Dan inilah yang menurut Ratna dasar yang digunakan oleh JPU tidak tepat.
Bahkan Ratna menuding sejak awal kasusnya yang ia jalani sudah dipaksakan dan
Vonis majelis hakim bisa menolak semua kasus yang bersifat politis. Dan untuk agenda
Selanjutnya itu adalah pledoi ataupun pembelaan dari Ratna Sarumpait yang
Diagendakan akan digelar pada tanggal 18 Juni 2019 usai libur Lebaran. Ferdi.
Arief, ini masih terkait dengan kasus Ratna Sarumpaet yang terbaru, pemeriksaan saksi adalah Hanum Rais.
Apakah Anda juga mendapatkan konfirmasi?
Apa kemudian yang menjadi materi pemeriksaan saksi terhadap Hanum Rais ini terhadap kasus Ratna ini?
Apakah Anda mendapatkan konfirmasi soal ini?
Ya, memang Hanum diperiksa di Polda Metro Jaya di Ditkrimum terkait saksi untuk kasus.
Ratna Sarumpaet. Dan tadi pagi pada saat saya mencoba mengkonfirmasi kepada Ratna Sarumpaet perihal di
Pemeriksaan Hanum Rais, Ratna Sarumpaet menolak untuk berkomentar dan ia hanya mengatakan saya ingin fokus dulu kepada
Sidang saya pada hari ini, jadi saya tidak mau mengomentari Hanum Rais dipanggil sebagai saksi.
Dan memang alasan kepolisian dari informasi yang saya dapat mengapa ia turut dipanggil oleh penyidik.
Karena Hanum Rais dinilai turut menyebarkan berita bohong melalui sosial media miliknya di Twitter dan.
Di sosial media milik Hanum Rais, ia mengaku ia sudah memegang, meraba dan memeriksa langsung luka.

Ia adalah seorang dokter dan ia bisa membedakan mana luka bekas operasi.
Dan juga di mana luka yang bekas pukulan.
Dan itulah sebabnya mengapa Hanum Rais menjadi salah satu saksi yang dipanggil oleh penyidik Polda Metro Jaya.
Karena dari pihak kepolisian menilai unggahan ataupun tweet dari Hanum Rais ini juga dinilai.
Turut menyebarkan berita bohong atas kasus penganiayaan yang diakui oleh Ratna Sarumpait.
Yang sebetulnya itu adalah berita bohong, Ferdi.
Baik, terima kasih Arief Kurniawan dari Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.